Pemerintah akan segera merelokasi Bandar Udara Internasional Adi Sucipto di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dengan segera memulai pembangunan bandara di Kulon Progo.
Dalam rapat terbatas terkait pembangunan Bandar Udara Kulon Progo di Yogyakarta Senin siang, Kenaikan jumlah penumpang ini sudah
Presiden meminta pembangunan bandara segera dilakukan karena Bandar Udara Adi Sucipto sudah melebihi kapasitas.
Sebagai langkah awal, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta dan Menteri Perhubungan.
Akan membentuk tim penilai harga lahan di Kulon Progo.
Juga membuat pengadaan tanah itu sebesar-besarnya.
Tapi pengadaan tanah cukup dengan yang diperlukan saja.
Karena bandara ini juga punya sister, juga punya bandara lain yang berdekatan.
Yaitu Bandara Adi Sumarmo di Solo, dan nanti pemerintah juga sudah menetapkan.
Ada bandara satu lagi walaupun kecil, itu bandara di daerah Purwokerto.